Pasca baku tembak antara pasukan militer Filipina dengan kelompok militan Abu Sayyaf di Filipina Selatan.
Keluarga ABK asal Indonesia Wawan Saputra khawatir akan keselamatan anaknya bersama 9 warga negara Indonesia lainnya yang masih disandra.
Ya, keluarga khawatir karena para sandera sangat rawan terkena tembakan.
Masyur Halide, ayah Wawan Saputra, khawatir akan keselamatan anaknya saat mengetahui kabar bahwa 18 tentara Filipina tewas.
Saat terlibat baku tembak dengan kelompok Abu Sayyaf dalam operasi militer di Provinsi Basilan, Filipina Selatan.
Guna membebaskan 18 orang anggota asing, warga asing yang disandera.
Masyur mengkhawatirkan kondisi para sandera karena rawan terkena tembakan.
Namun berdasarkan informasi terakhir dari pihak Kementerian Luar Negeri Indonesia pada Minggu siang,
Ke-10 warga negara Indonesia yang menjadi sandera dalam keadaan baik dan selamat.
Dari keluarga setelah saya menyaksikan di media televisi.
Salah satu media televisi itu ya kami dari keluarga Wawan Saputra itu dan sandera lainnya itu.
Itu ada kekhawatiran, ya kenapa ada agresi militer.
Ya, setelah kami menonton itu tidak lama kemudian ada konfirmasi dari Kemenlu.
Bahwa agresi militer itu tidak ada hubungannya dengan sandera yang ke-10 itu.
Pemerintah Filipina tetap memberikan keleluasaan.
Kepada pihak negosiator untuk melakukan lobby-lobby kepada pihak Abu Sayyaf.
Untuk pembebasan ke-10 sandera tersebut.